Nah, sekarang kita bergeser ke provinsi yang lain. Ini sudah pukul 15 lewat 15 menit waktu Indonesia Barat. Kita akan pantau lagi bagaimana di Provinsi Jawa Timur saat ini.
Jawa Timur juga menjadi salah satu titik pilkada yang cukup sengit karena head to head di sini antara incumbent ada Gus Ipul dan juga Putih Guntur melawan Kofifa Idar Parawansa dan juga Emil Dardak.
Kedua tokoh ini sebenarnya adalah pemain lama dalam Pilgub Jawa Timur yang sudah pernah bertarung di pilkada sebelumnya.
Tapi sampai dengan sore hari ini di suara yang masuk, kalau kita lihat data dari Carta Politika, sudah 61,33% suara yang masuk di Carta Politika dengan komposisi unggul sementara Kofifa dengan 55,83%.
Sementara itu Gus Ipul dan juga Putih Guntur hanya di angka 44,11%.
Ini masih di angka 61,67% untuk suara yang masuk dari Carta Politika.
Kita bandingkan dengan SMRC.
SMRC sudah hampir solid, 82%.
Artinya ini kalau di angka ini biasanya surat tidak begitu banyak bergeser lagi atau sudah stabil perolehan suara.
Tapi kita lihat lagi di sini unggul sementara Kofifa Indar Parawansa dan juga Emil 52,24%.
Sementara Gus Ipul dan juga Putih Guntur di 47,76%.
Tipis sekali bedanya.
Hanya sekian persen dan bertambah lagi sudah 83,50% versi dari SMRC.
Kita bergeser ke sumber yang lainnya dari LSI.
Bagaimana dengan LSI?
Di angka yang sedikit lebih banyak lagi, 85,25%.
Ternyata masih juga unggul Kofifa dan juga Emil 54,35%.
Sementara itu Gus Ipul 45,65%.
Kalau kita bicara mengenai Pilgub Jawa Timur.
tiga puluh juta pemilih disini
Artinya ini menjadi provinsi yang juga banyak diperebutkan oleh partai-partai politik.
Karena di Jawa Timur ini suaranya cukup banyak.
Nomor 2 selain setelah Jawa Barat ya, 31 juta sekian pemilihnya.
Tentu ini berdampak kepada peta politik nanti di 2019.
Apalagi kalau kita lihat tadi di sana yang bertarung antara Kofifa dan juga Emil melawan Gus Ipul dan juga Putih Guntur secara partai.
Memang tidak lebih banyak partai yang mendukung ini ya, apa namanya.
Kofifa dan juga Emil Dardak.
Tapi basis di sana adalah basis antara Nahdliyin dan juga nasionalis.
Jadi kalau kita melihat memang penting sekali Jawa Timur ini sebagai peta politik untuk Pilpres 2019.
Dan sementara tadi dari tiga lembaga survei yang sudah kita pantau tadi hasilnya.
Memenangkan Kofifa dan juga Emil.
Sementara di nomor 2 adalah.
Gus Ipul dan juga Putih yang kalah sementara ya.
Ini lagi-lagi kita harus tekankan ini masih hasil sementara dari lembaga quick count.
Yang kita jadikan rujukan bekerja sama dengan CNN Indonesia.
Demikian tadi di Jawa Timur.